Iya, CNN Indonesia Prime dan kita memasuki laporan mengenai dunia satwa kita kali ini mengenai seekor beruang.
Dan seekor beruang ini unik karena ternyata lepas dan menerobos ke pemukiman warga.
Polisi pun dibuat sibuk mengejar dan melumpuhkan sang beruang.
Kita lihat bersama.
Seekor beruang hitam liar berkeliaran di permukiman di kawasan Sylmar, California, Amerika Serikat.
Senin malam waktu setempat.
Beruang sempat mengelilingi kebun belakang rumah salah seorang warga sebelum melewati pagar dan mencoba kabur dari kejaran petugas.
Kita lihat itu di gambar.
Setelah 1 jam dalam pengejaran, sang beruang akhirnya menyerah.
Menyerahnya bagaimana dia menyerahnya melawan peluru bius karena ditembak.
Meski sempat menggemparkan, menurut media setempat tidak ada warga yang terluka akibat hewan buas ini.